Iya, Pak. Tapi sudah diambil sama suami saya.
Saya sendiri nggak tahu berapa jumlah uang itu, Pak.
Nggak tahu. Ibu mau tahu?
Jumlahnya 10 juta rupiah.
Dan nilai uang dalam sertifikat itu ratusan juta rupiah, Bu.
Masya Allah, dikemanakan uang sebanyak itu sama suamiku?
Karena Ibu tidak bisa mempertanggungjawabkan sertifikat dan keuangan itu.
Ibu kami tahan.
Dasar perempuan nggak bertanggung jawab.
Kamu telah bunuh anakku.
Gara-gara kamu anakku meninggal.
Kalau kamu bisa merawatnya dengan baik.
Kalau bukan karena kamu.
Kamu ini perempuan mandul.
Kenapa lu bunuh anak gue lagi?
Bang. Tapi saya.
Nggak membunuh Vira.
Kamu membunuhnya kan?
Selamat siang, Bu.
Selamat siang.
Benar, di sini rumah Ibu Wiwin?
Benar saya sendiri.
Maaf, Bu. Ibu diharap kehadirannya di kantor polisi siang ini.
Nanti Ibu akan mendapatkan penjelasan di kantor.
Ada apa lagi sih dengan perempuan itu ah?
Polisi datang ke rumah lu. Terus Lili dibawa sama mereka.
Iya, Wiwi diciduk.
Jangan-jangan nih ya. Jangan-jangan bini lu nyolong di toko.
Soalnya kan sekarang lagi musim tuh perempuan-perempuan nyolong di supermarket.
Jadi ibu nggak tahu ke mana sertifikat dan uang yang ada dalam amplop itu?
Tapi sertifikat itu pernah di tangan ibu kan?
Iya, Pak. Tapi sudah diambil sama suami saya.
Saya sendiri nggak tahu berapa jumlah uang itu, Pak.
Nggak tahu. Ibu mau tahu?
Jumlahnya 10 juta rupiah.
Dan nilai uang dalam sertifikat itu ratusan juta rupiah, Bu.
Dikemanakan uang sebanyak itu sama suamiku?
Karena Ibu tidak bisa mempertanggungjawabkan sertifikat dan keuangan itu, Ibu kami tahan.
Kecuali Pak Firman menarik kembali semua pengaduannya.
Iya, sampai ibu bisa mengembalikan barang yang dimaksud, ibu baru kami bebaskan.
Gue nggak tega ngelihat bini Oji ditahan polisi.
Yah, ini gara-gara Oji juga.
Uang dan sertifikat orang itu kan diambil Maoji.
Emang keterlaluan si Oji. Punya bini baik, malah diperes sama dia.
Oh ya, sertifikat itu kan diserahin sama lo.
Ada, ada. Emang kenapa?
Nah, itu dia yang dicari cari polisi.
Bagaimana kalau kita serahkan sertifikat itu sama Wiwi?
Untuk meringankan bebannya, beban hukuman Bu.
Ya Allah, ternyata dia perempuan yang soleh.
Aku telah salah memperlakukan dia dengan kasar.
Ada tamu yang ingin bertemu, Bu.
Biar bagaimanapun sertifikat ini harus dikembalikan.
Kami berdua ingin mengembalikan sertifikat yang dititipkan Oji pada kami.
Kami merasa bersalah telah membawa sertifikat itu.
Karena kami, Mbak Wiwin jadi masuk penjara.
Terima kasih Bang Acu, Bang Udin.
Kasih ya Allah.
Engkau telah mengirimkan orang-orang yang baik pada hamba.
Ih, abang pinter banget cari duit.
Nggak dapat duit dari bini, masih ada rumah yang bisa dijual.
Itu gunanya punya bini.
Ya, nanti kita bisa beli motor, terus rumah yang kecil buat kita berdua.
Jadi abang jadikan nikahin Ayu.
Jadi ya, Bang?
Abang juga nggak mau ditinggal sama Ayu.
Terus nanti abang mau beli motor buat ngojek deh.
Bang, bagi dong duitnya dikit, Bang.
Baju Ayu kan udah jelek, Bang.
Lagian kalau Ayu cantik, abang juga kan yang seneng.
Ini buat beli baju yang baru.
Akhirnya sertifikat ini kita dapatkan kembali, sayang.
Kita bisa punya uang banyak dari hasil penjualan rumah itu.
Dan kamu, Firman, kamu bisa beli apa pun yang kamu mau.
Firman rasa.
aku bisa jelaskan bang
Kesalahan yang terbesar, Ma, dengan mengambil sertifikat ini.
Firman baru tahu.
Ternyata perempuan yang bernama Wiwin itu.
Sungguh sangat menderita.
Dia itu menjadi objek kekejaman dari suaminya yang kasar.
Dan sok berkuasa itu, Ma.
Firman, kamu ini kenapa?
Kenapa tiba-tiba pikiranmu bisa berubah seperti ini, Nak?
Ma, Firman cuma kasihan sama dia.
Udah.
Nggak usah kasihan sama orang.
Apalagi orang itu yang sudah bikin kita susah, sayang.
Dia ini lebih susah dari kita, mah.
Kamu ini memang aneh ya.
Fir, lebih baik kamu pikirkan perempuan-perempuan.
Yang selalu mengejar kamu itu.
Gimana? Kapan rencana kamu mau menikahi mereka?
Mama kok ngomongnya jadi ke arah sana sih, Ma?
Habis kamunya aneh.
Nggak ada salah.
Kalau kita menolong orang yang lagi kesusahan.
Lantas, kamu mau menolong apa sama perempuan supir taksi itu?
Gimana kalau kita ikhlasin aja uang yang 10 juta yang dipakai suaminya itu?
Lalu kita tolong perempuan itu dengan kehidupan yang lebih layak.
enak aja uang sepuluh juta dibiarkan begitu aja
mama nggak setuju
Selama ini kami udah nyusahin keluarga Bapak.
Saya akan berusaha mencari uang untuk mengembalikan uang yang telah dipakai.
saya akan berusaha untuk mencoba
saya akan berusaha untuk mencoba

Sampai jumpa.